Pemerintah menjamin ketersediaan dan keterjangkauan bahan pokok menjelang bulan Ramadan bagi konsumen.
Sejumlah upaya dilakukan pemerintah untuk menstabilkan harga pangan, termasuk menindak tegas mafia pangan yang mengganggu pasokannya.
Sayur mayur, Mendag menyatakan harga cabai merah bertahap turun dari Rp80.000 ke Rp65.000 per kilogram. Sedangkan pada kios beras, Mendag memastikan tidak ada kenaikan harga menjelang Ramadan.
Sementara pada lapak telur ayam, harga masih cenderung stabil dari Rp25.000 menjadi Rp23.000 per kilogram.
Mendak berjanji akan membantu peternak telur agar pakan menjadi lebih terjangkau oleh peternak.
Pada kebutuhan pokok minyak goreng, Mendag meminta para pedagang maupun warga yang berbelanja.
Untuk bersabar dengan masuknya pasokan minyak goreng curah ke pasar.
Kalau barang-barang di dalam, cabai sudah turun, cabai rawit merah sudah turun jadi 65.000 harga jualnya di masyarakat, yang sempat 80.000 kemarin. Harga telur ini juga sangat memprihatinkan, karena mestinya harga telur itu mendekati 25.000, hari ini turun menjadi 23.000. Artinya apa? Pendapatan petani juga akan terganggu, dan ini juga kita mesti jaga supaya bisa diselamatkan petani-petani kita waktu harga yang semakin tinggi di internasional.
Baik pedagang dan konsumen berharap kebutuhan pokok jelang Ramadan tidak terjadi kelangkaan.
Karena konsumen akan tetap membeli meski mengeluhkan harga yang melambung seperti pada minyak goreng.
Meski begitu, masyarakat mengakui dan mengapresiasi sejumlah upaya pemerintah untuk menstabilkan harga kebutuhan pokok.
Upaya pemerintah sih udah ada, saya lihat sih, cepat turun gitu loh. Terus kayak minyak gitu kan, terus bisa cepat turun lagi.
Ya kan, bawang tadinya naik turun gitu. Cabai sempat turun loh, sekarang naik lagi gitu.
Ada lah, ada. Bukannya nggak ada, ada.
Harap supaya dapat minyak murah, rakyat juga senang, ya nggak? Dijualin juga tiap hari senang aja.
Harga tinggi dia pada ngeluh, kok ini tinggi amat minyak gitu.
Saya tapi belum jual, harga minyak tinggi.
Karena belum dapat.
Menteri Perdagangan memastikan stok pangan aman terkendali dan pemerintah bersama kepolisian akan menindak tegas mafia pangan yang mengganggu ketersediaan pangan bagi rakyat.
Ada lagi minyak yang bisa keluar.